Ketidakpastian ekonomi global memicu pelaku industri perbankan bergerak lebih gesit dengan strategi mumpuni.
Tidak terkecuali sektor perbankan dalam negeri.
Di tengah kucuran kredit yang semakin pelit, seperti apa potret dan proyeksi industri perbankan tanah air ke depan?
Outlook perbankan nasional akan dibahas lebih dalam oleh produser lapangan Desi Aritonang.
Bersama Kepala Eksekutif Lembaga Penjamin Simpanan Fauzi Ihsan yang telah kami rekam sebelumnya dalam segmen The Analyst. Ya, saat ini saya sudah
Kepala Eksekutif Lembaga Penjamin Simpanan Fauzi Ihsan. Bapak, terima kasih sudah meluangkan waktu bersama CNN Indonesia TV. Pak. Terima kasih. Oke, kita ngobrol soal kondisi perekonomian.
Namun kalau kita melihat prediksi pelaku pasar dan analis global, analis ekonomi atas pertumbuhan ekonomi Indonesia tahun ini.
Rata-rata mereka memperkirakan pertumbuhan ekonomi Indonesia tahun ini 5,2-5,3%.
Jadi meningkat dibanding tahun lalu.
Tahun lalu kan cuma 4,9%.
Kenapa bisa meningkat?
Ada tiga hal. Pertama adalah program pembangunan infrastruktur pemerintah sebagai penggerak roda ekonomi.
Yang kedua adalah telah turunnya suku bunga kredit.
Yang ketiga adalah prospek kenaikan harga komoditas.
Tentunya akan membantu neraca perdagangan Indonesia.
Di sektor keuangan sendiri seperti apa, Pak?
Kalau kita lihat dari sektor perbankan ya, secara umum indikator sektor perbankan itu bagus.
Kalau kita melihat rasio kecukupan modal perbankan, capital adequacy ratio, ada di kisaran 22%.
Tertinggi dalam sejarah.
Kalau kita melihat NPL, non-performing loans, rasio kredit macet secara gross memang naik.
Tapi masih di kisaran 2,8-2,9%.
Di batas yang masih bisa dikendalikan.
Kalau kita bandingkan dengan tahun 2009 sewaktu adanya krisis ekonomi global, resesi ekonomi dunia.
Pada saat itu CAR atau rasio kecukupan modal perbankan di Indonesia masih di kisaran 17% ya.
Di bawah 22% sekarang.
Pada saat itu NPL, gross NPL perbankan Indonesia di kisaran 3,5%.
Masih lebih tinggi daripada sekarang 2,8, 2,9%.
Sekarang kalau kita melihat net interest margin, selisih suku bunga simpanan dan kredit itu di kisaran 5%.
Salah satu yang tertinggi di dunia.
Kalau kita melihat tingkat profitabilitas perbankan, return on equity itu masih di atas 15%.
Salah satu yang tertinggi di dunia pula.
Jadi secara umum indikator perbankan Indonesia.
Dan ini adalah implikasi dari overhaul atau restrukturisasi perbankan Indonesia pasca krisis moneter, krisis perbankan tahun
Bagaimana dengan sisi pertumbuhan kredit, Pak?
Kita tahu kayaknya belum mencapai target yang diinginkan untuk tahun 2016.
Memang pertumbuhan kredit turun.
Data yang terakhir kisaran 8% year to year basis ya.
Namun kita tetap melihat bahwa pertumbuhan kredit tahun ini bisa naik.
Ke kisaran 12-13%.
Karena dengan jalannya program infrastruktur pemerintah, otomatis akan memberi stimulus terhadap sektor kontraktor.
Dan sektor kontraktor dan vendornya tentunya akan membutuhkan pembiayaan dari perbankan.
Dan itu akan kelihatan di semester 2 nanti mungkin?
Bagaimana dengan arahan Pak Presiden soal single digit policy, Pak?
Mungkin nggak sih dicapai oleh perbankan di tahun ini, Pak?
Sangat tergantung inflasi.
Kalau misalnya inflasi bisa diturunkan secara tajam, mungkin saja.
Tetapi sekarang yang lebih penting adalah bagaimana program infrastruktur pemerintah itu bisa jalan dengan baik dan memberi stimulus terhadap pertumbuhan ekonomi.
Sebab begini juga ya, kalau misalnya tidak ada stimulus ekonomi, ya, suku bunga bisa diturunkan secara tajam.
Misalnya di negara maju, di Amerika Serikat, di Eropa, di Jepang, suku bunga mendekati 0%.
Tapi pertumbuhan ekonomi.
Di bawah 3%. Ya.
Bahkan bisa flat ya, 0%.
Sehingga bisa dibilang bahwa suku bunga yang rendah bukanlah jawaban dari segalanya.
Memang membantu, tetapi kalau misalnya tidak ada stimulus ekonomi, maka suku bunga yang rendah tanpa stimulus ekonomi akan menciptakan yang namanya liquidity trap.
Dana yang menganggur.
Karena sektor realnya tidak menyerapnya.
Tapi apakah single digit policy ini akan nanti bisa mendorong pertumbuhan kredit tadi, Pak?
Yang akan mendorong pertumbuhan kredit adalah proyek-proyek infrastruktur.
Dan dengan jalannya proyek-proyek infrastruktur tersebut otomatis akan menyerap tenaga kerja, akan menggenerasi pendapatan masyarakat.
Pendapatan masyarakat yang bertambah tentunya akan bisa di leverage dengan pembiayaan dari bank.
Yang terbantu dengan.
Penurunan suku bunga.
Oke, bagaimana dengan respon dari bank BUMN maupun swasta dengan kebijakan dari Pak Presiden ini soal single digit policy?
Dan BI rate kita juga udah turun, bagaimana nanti ke depan?
Kalau kita melihat faktor-faktor global, ya, faktor global itu 2 tahun terakhir ini tidak selalu positif ya.
Kita melihat bagaimana harga komoditas telah turun tajam.
Kita melihat bagaimana pertumbuhan ekonomi Tiongkok turun.
Kita melihat bagaimana kekhawatiran pelaku pasar atas prospek kenaikan suku bunga US dollar.
Ini adalah faktor-faktor global yang berdampak tidak positif terhadap pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Sehingga yang bisa dilakukan oleh pemerintah adalah satu, menggenjot pertumbuhan atau pembangunan proyek infrastruktur.
Kedua, terus melakukan deregulasi kebijakan yang akan menarik investasi swasta.
Itu sudah menghasilkan, kalau kita melihat foreign direct investment sudah naik pertumbuhannya.
Sebelum kita bicara soal pajak nih Pak.
Dengan segala indikator makroekonomi kita dan perbaikan likuiditas perbankan,
LPS ada kemungkinan untuk menurunkan lagi LPS rate di sisa tahun 2016 ini?
Harus dibedakan antara BI rate dan LPS rate ya.
BI rate atau nantinya reverse repo rate ya, Bank Indonesia.
Itu adalah suku bunga kebijakan.
Suku bunga acuan untuk
Menurunkan volatilitas kurs dolar rupiah.
LPS rate adalah
Sesuai dengan undang-undang, Undang-Undang.
LPS, refleksi dari.
Suku bunga perbankan.
Jadi mekanismenya adalah
Lalu suku bunga perbankan.
Turun, baru LPS rate turun.
Kenapa? LPS REIT ini adalah
Suku bunga di mana
Atau menawarkan suku bunga simpanan.
Di atas LPS rate.
Itu di atas suku bunga pasar.
Di atas tingkat kewajaran.
Nah, ini yang di.
Hanya bisa menjamin simpanan.
Masyarakat dengan suku bunga.
Yang tidak di atas.
Suku bunga wajar.
Atau suku bunga pasar dalam hal ini.
Makanya kalkulasi LPS rate.
Itu adalah kalkulasi suku bunga.
Simpanan rata-rata dari 58.
lima puluh delapan bank umum
Ditambah dispersi statistik.
Jadi sifatnya itu reaktif.
Kalau BI rate itu sifatnya.
Karena memang refleksi cerminan dari
Suku bunga perbankan.
Sekarang kita pindah ke soal
Pelaporan transaksi kartu kredit.
Yang diwajibkan oleh 22 bank.
Melaporkan kepada Dirjen Pajak, Pak.
Boleh minta komentarnya, Pak?
Saya rasa kalau misalnya ada dasar hukumnya.
Potensi penerimaan pajak.
Syah-syah aja, apalagi kalau memang.
Memang pengguna kartu kreditnya.
Telah membayar pajak.
Sesuai dengan peraturan.
Kan ini akan menjadi masalah.
Bagi yang tidak membayar pajak.
Sesuai dengan aturan kan.
Tax amnesty kita tahu sedang didorong oleh pemerintah.
Likuiditas pasti akan bertambah.
Seperti apa, Pak, untuk LPS?
Lembaga penjamin simpanan.
Dan lembaga resolusi bank.
Yang penting adalah tingkat kesehatan bank.
Likuiditas yang membaik tentunya akan membantu.
Dan membantu kebijakan OJK.
Tapi LPS fokusnya adalah memastikan bahwa
Masyarakat nyaman memarkir dana mereka di perbankan.
Tidak perlu khawatir jika ada bank yang ditutup selama.

Mereka tercatat di bank tersebut sebagai deposito atau simpanan, dan selama mereka menerima suku bunga di bawah suku bunga LPS.
Maka simpanan mereka, dana mereka dijamin.
Jadi prioritas LPS satu adalah memastikan masyarakat nyaman dengan simpanan mereka di perbankan.
Yang kedua adalah jika ada bank yang gagal, LPS siap melakukan resolusi.
Tapi tax amnesty akan sebenarnya akan kembali menguntungkan bisnis bank ya Pak ya?
Jika bisa dana-dana yang dihasilkan dari tax amnesty bisa diserap oleh SBN, bisa diserap oleh perbankan.
Intinya ada aliran dana yang masuk ke Indonesia dan itu bagus.
Siap, terima kasih banyak.
Terima kasih kembali.
Atas waktunya.